Suharsono, rekan kerja kuli bangunan Peggy Setiawan, saat di Bandung angkat bicara.
Suharsono menegaskan Peggy ada di Bandung pada 27 Agustus 2000.
Bahkan, Peggy mengantar dirinya ke Terminal Bandung untuk pulang ke Cirebon.
Kesaksian itu diungkapkan Suharsono di Kota Cirebon, Jawa Barat kemarin.
Suharsono alias Bondol menegaskan bahwa penetapan Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina dan Eki salah sasaran.
Saat kejadian 8 tahun lalu, Pegi sedang berada di Bandung bersamanya.
Di waktu bersamaan, Vina dan Eki menjadi korban kebrutalan geng motor.
Saat itu Suharsono sedang bekerja bersama Peggy dan beberapa orang kerabat Peggy.
Setelah gajian di hari kejadian, Suwarsono pulang ke Cirebon diantar Peggy ke jalan raya.
Setibanya di Cirebon, ia juga melihat kejadian yang menewaskan Vina dan Egi.